Mbak, tolong menunya dong.
Nangis lagi ya.
Udah tahu sih mau pesan apa.
Mau pesan blueberry cheesecake satu, terus sama.
Udah langsung tampil aja. Ya.
Mbak, Mbak maaf, minta bill ya.
Terima kasih, Bu.
udah makan ya
Makannya.
Mereka udah bukan bagian dari keluarga kita lagi.
Tapi aku mau peluk Mbak Andin.
Pengen ngobrol sama om sebentar.
Om waktu itu marah.
Karena waktu itu aku sempat di penjara.
Bukan karena sesuatu hal yang aku lakuin.
Tapi.
Kenapa sekarang Om sengaja ngelakuin itu ke Mama Rosa ya?
Berarti Om sama aja dong kayak Elsa.
Om selama ini bicara fakta kok.
Om udah nunjukin video itu ke kamu.
Kamu dengar sendiri.
Itu nggak Om karang-karang kok.
Kita semua udah tahu siapa yang bersalah.
Jangan karena hartawan Alvari yang berbuat salah.
Om akhirnya pukul rata.
Kamu tahu nggak kenapa kamu bisa ngomong kayak gitu nih?
Karena kamu cinta sama Aldebaran.
Mencintai itu sudah membutakan logika kamu.
Terus bagaimana dengan Om?
Emang Om gak dibutakan dengan dendam ya?

Sampai akhirnya Om tidak menggunakan hati nurani Om sendiri.

Tahu nggak fakta yang sebenarnya gimana?
Sebelum Dennis meninggal, Dennis ngobrol sama saya.
Dennis bilang Dennis sangat menyintai Jessica.
Dia melakukan hal itu atas kesadaran dia sendiri.
Dennis waktu ngomong video begitu mungkin Om teken kali.
Bisa nggak kamu jangan sebut nama orang itu lagi?

Tapi satu hal yang kamu harus tahu.
Mereka udah pergi ya.
Kita duduk di sini ya.
Mbak, air mineral satu ya.
Makasih, Pak.
Om minum dulu.
Pak.
Udah agak baik kan?
Mungkin yang diomongin sama Aldebaran itu.
Ada benarnya.
Bahwa orang itu ngelakuin.
Ngelakuin hal yang jahat sama aku.
Bukan disuruh sama Ibu Rosa.
Tapi kehendak dirinya sendiri ya.
Ya, nggak perlu mikirin itu lagi.
Ya, Papa gak pengen kamu ke-trigger dengan nama orang itu lagi.
Papa pesenin kue kesukaan kamu.
Nangis lagi ya.
Udah tahu sih mau pesan apa.
Terus sama minumnya.
Ditunggu ya, Pak.
Eh, Papa angkat telepon sebentar ya.
Saya sudah temui Henry.
Dan dia bilang kalau Iqbal pernah gagal menjalankan tugas dari bos.
Katanya kalau mau detail langsung tanya dengan Iqbal, Bos.
Tugas yang lain udah kamu selesaikan?
Saya sudah berikan makanan yang bos suruh kepada saya.
Dan tampaknya berhasil, Bos.
Henry sekarang dilarikan ke rumah sakit dengan ambulans.
Gue tuh curiga deh, Ren.
Jangan-jangan si Henry ini terima makanan beracun sebelum kita datang.
Gue gak habis pikir Om Irfan bener-bener gawat itu orang.
Kita harus hati-hati sama dia.
Kayaknya ada mobil.
ini tidak ada masalah
Suruhan Om.
tidak ada masalah
tidak ada masalah
Orang yang kasih.
Ke Henry tadi.

iya lu benar

Ayo, Pa. Lagi. Ya.
Lo bikinnya.
semangat banget lu bikinnya